Is wearing a HoloLens, and he sees this globe we showed you in January right in his world. Setelah hanya melihat di panggung, akhirnya saya bisa mencoba kacamata HoloLens milik Microsoft ini.
Kacamata ini diklaim memiliki teknologi holographic computer yang bisa menampilkan hologram.
Kacamata ini baru dirilis di kalangan developer dengan harga sekitar 3.000 dolar Amerika atau dibanderol sekitar 36 juta rupiah.
Bagaimana pengalaman menggunakan kacamata ini?
HoloLens memiliki penopang di kepala dan bisa diatur pada bagian belakang.
Ini adalah salah satu gestur menuju menu utama. Gestur ini disebut bloom.
Saya menggunakan jari untuk memilih menu virtual yang muncul di mata saya.
Benda ini seperti komputer yang menempel di kepala.
Menggunakan sistem operasi Windows 10, saya bisa menggunakan kacamata ini seperti aktivitas membuka website atau bahkan bermain games.
Game bernama Robo ini memiliki perpaduan teknologi augmented reality dan dunia nyata.
Kita bisa scan lokasi seperti dinding atau atap ruangan.

Dirilis khusus untuk kalangan developer, Radia Labs pengembang asal Bandung menjadi pengembang pertama dari Indonesia yang mencoba teknologi ini.
Jadi skenarionya dengan aplikasi ini, seorang developer perumahan dia bisa melihatkan bagaimana unit yang ingin ditawarkan ke pelanggan.
Kemudian bagaimana pemandangan di sekitar unit tersebut dan experience lain ketika dia mengeksplor unit tersebut. Mencoba melihat sebuah unit rumah via HoloLens agak terasa aneh karena sudut pandang saya bisa melihat ruangan tempat saya berada sekaligus ruangan virtual yang muncul di mata saya. Bayangkan kalau apartemen itu kita bisa kasih pemandangan.
Pengalaman campuran antara realitas dan virtual.
Berbeda dengan kacamata VR seperti HTC Vive.
Menggunakan HoloLens, saya tidak terisolasi.
Dan masih bisa melihat lingkungan di sekeliling.
Dengan HoloLens, kita juga bisa menghadirkan hologram.
Mulai dari penari balerina,
Hingga seekor anjing.
Uniknya, kita bisa menggunakan meja atau kursi sebagai media.
Pihak Microsoft masih mengandalkan pengembang.
Untuk membuat aplikasi yang kompatibel.
Dan bisa digunakan sehari-hari.
Meski menghasilkan pengalaman baru melihat teknologi holographic computer.
Yang dihasilkan HoloLens ini.
Namun setelah 1 jam menggunakan kacamata ini,
Meninggalkan bekas di kening dan hidung saya.
Radinata Prawira, Bandung.